Kepolisian menyebut ada pergeseran puncak arus mudik di Pelabuhan Bakauheni. Arus mudik di Pelabuhan Bakauheni Lampung pada Senin dini hari terpantau mengalami penurunan jika dibandingkan hari kemarin. Aktivitas pemudik pejalan
Ya, saudara, kita ikuti langsung perkembangan situasi arus mudik di Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Sudah ada rekan Tuku Holisyah, jurnalis Kompas TV di lokasi.
Bagaimana arus mudik pagi ini di Pelabuhan Bakauheni?
Arus mudik akan menurun atau kembali meningkat?
Suasana di pelabuhan saat ini pada Senin dini hari terlihat memang cukup lengang.
Yang biasanya cukup di dermaga reguler antrian para penumpang yang.
Penumpang pejalan kaki yang akan menyeberang menunggu waktu jam keberangkatan ini terlihat cukup lengang.
Tidak seperti biasanya di mana antrian ini cukup banyak.
Kepadatan dan membuat antrian yang cukup lama.
Namun situasi sedikit berbeda di kantong parkir dermaga, di mana antrean kendaraan yang cukup padat.
Sehingga membuat antrian tersebut mengular dan membuat hal ini bagi para pemudik berkendara.
Menyebabkan waktu tunggu yang lebih lama dibandingkan pemudik pejalan kaki.
Indonesia Ferry cabang Bakauheni pada Minggu malam terjadi penurunan jumlah pemudik yang menyeberang ke Pulau Jawa.
Tercatat sebanyak 30.113 pemudik dan 5.491 kendaraan menyeberang ke Pulau Jawa melalui Pelabuhan Bakauheni.
Berdasarkan data kumulatif sendiri sejak tanggal 31 Maret hingga 7 April.
Total terdapat 281 ribu pemudik dan lima.
9.000 kendaraan telah menyeberang ke Pulau Jawa.
Di sisi lain, jumlah pemudik yang tiba di pelabuhan di Pulau Sumatera sendiri melalui Pelabuhan Merak.
Mencapai 467.000 orang dan 88.000 kendaraan.
Pihak kepolisian juga memang telah menyebut bahwa akan ada pergeseran puncak arus mudik di Pelabuhan Bakauheni.
Puncak arus mudik itu diperkirakan terjadi pada hari ini dan Selasa besok.
Pihak kepolisian juga telah menyiapkan sejumlah skema untuk mengantisipasi kemacetan yang terjadi di Pelabuhan Bakauheni.
Salah satunya dengan mengaktifkan delay system.
Di mana kendaraan-kendaraan yang melalui jalan tol Trans Sumatera maupun jalan arteri.
Nantinya akan dialihkan terlebih dahulu ke buffer zone yang telah disiapkan oleh pihak kepolisian.
Kendaraan-kendaraan tersebut akan di screening terlebih dahulu.
Screening tiketnya untuk mengetahui jam keberangkatan mereka.
Sehingga bagi pemudik yang belum memiliki tiket akan dihentikan terlebih dahulu.
Sambil menunggu jam keberangkatan yang lebih tepat.
Sementara itu, kepadatan sering kali terjadi pada pukul 9 pagi hingga pukul 23 malam.
Waktu Indonesia Barat. Pemudik juga diminta untuk menghindari jam-jam tersebut.
Guna mengantisipasi dan menghindari antrian kendaraan yang.
Sehingga tidak menjadi kemacetan yang parah di Pelabuhan Bakauheni.
Pihak ASDP juga telah menghimbau bagi para pemudik yang akan menyeberang melalui Pelabuhan Bakauheni.
Untuk memiliki tiket terlebih dahulu sebelum satu hari jadwal keberangkatan.
Hal ini juga guna memastikan bahwa pemudik juga tidak harus berputar balik terlebih dahulu.
Karena adanya peraturan di mana pemudik tidak boleh membeli tiket dengan.
Di dalam radius 4,7 km dari Pelabuhan Bakauheni.
Ya, Teuku, kemarin sempat banyak sekali pemudik pejalan kaki yang masih menunggu di ruang tunggu pelabuhan.
Dan mereka belum tahu kapan diberangkatkan.
Namun hingga saat ini memang sudah diberangkatkan semua.
Apa sih yang menjadi kendala para pemudik pejalan kaki ini sehingga mereka harus menunggu terlalu lama?
Ya, pemudik sendiri tertunda ke jadwal keberangkatannya lantaran pihak BPTD Lampung dan BPTD Banten.
Menyetujui adanya sistem TBB atau tiba bongkar berangkat sehingga jumlah ribuan pemudik.
Yang ada di Pelabuhan Bakauheni ini harus menunggu kapal untuk memuat.
Sistem TBB sendiri mengatur bahwa kapal tersebut, kapal dari Pelabuhan Merak atau Ciwandan.
Hanya membongkar kendaraan atau penumpang di Pelabuhan Bakauheni dan tidak memuat kendaraan dan penumpang dari Bakauheni.
Sehingga antrian-antrian yang membuat.
Antrian-antrian sering kali terjadi.
Pada jam-jam atau situasi ketika sistem TBB tersebut diaktifkan.
Sementara itu pihak kepolisian juga telah mengatur hal tersebut guna mengantisipasi masyarakat atau pemudik protes pada sistem tersebut.
Sehingga dengan cara memberikan edukasi-edukasi kepada para pemudik yang akan berangkat melalui Pelabuhan Bakauheni ke Pulau Jawa.
Fajri. Ya, Teuku, dari data per hari Minggu kemarin ada 88.408 kendaraan yang tiba di Pelabuhan Bakauheni melalui Pelabuhan Merak. Bagaimana strategi para petugas?